Pantas aja si Boy banyak cewek yang suka.
Udah ganteng, baik, dewasa, kepemimpinan lagi.
Ah, gak mau ah. Gue sih udah ada Yan Yan.
Ngapain? Lagian menurut gue Bepiannya lebih ganteng kok.
Pantesan lo pakai kacamata ya.
Kenapa sih semua nomornya nggak aktif?
Ya ampun ini El.
Apa yang harus gue lakuin?
Cewek yang nyebelin itu.
Ini gimana bocorinnya?
Ngerti. Cek yuk.
Ngapain lo di sini, ha?
Enggak, tadi gue lewat.
Terus lo bunyi.
Eh, motornya yang bunyi.
Sekarang lo jujur aja, niat jahat apa lagi yang mau lo lakuin?
Astagfirullahaladzim, ini nih pikirannya negatif ya.
Eh, Reva, makanya parkir motor tuh jangan di sini.
Munduran lagi. Kan tadi gue lagi main handphone nih.
Negatif sih.
Aduh, udahlah. Capek ngeladenin dia. Cabut yuk.
Eh, tunggu, tunggu, tunggu. Papi kamu lagi on the way pulang.
Iya, lo harus izin dulu sama papi, lo harus pamit dulu, minta doa.
Eh, gue tuh udah telat banget. Lagian.
Tadi tuh gue udah ngomong kalau udah minta izin.
Perjalanan lo akan lancar, bener gak?
Mungkin, Tante.
Nih, Tante, asal Tante tahu ya, itu udah telat.
Tadi pagi sebelum gue berangkat ke sekolah.
Gue udah minta izin sama bokap gue, udah sekalian minta doa.
Yaudah yuk Raya, kita cabut.
Eh, gue siapin bekal.
Adriana, pokoknya lo jaga rumah yang baik.
Terus jangan ditinggalin rumahnya.
Dan jangan keluyuran sama pacar gelap lo itu, oke?
Lo pikir gue babu apa di rumah ini?
Eh, sirik aja sih orang mau jalan.
Boy udah pergi juga apa belum ya?
Gue harus ngapain? Gue mikir, gue mikir.
Tenang, lo pasti punya akal.
Jaga kesehatannya di sana ya.
Ya udah, Bi, kalau gitu Boy berangkat dulu ya, Bi ya.
doa yang gitu ya bi

Atuh Aden, doa bibi mah selalu.

tapi inget ya ya nanti kalau udah sampai di sana
Raden teh jangan sampai melupakan sholat.
Sesusah, sesulit apa pun juga Aden.
Jangan sampai ditinggalin eta nu lima waktunya.
Yaudah Mang Diman, kita cabut dulu ya.
Ada juga saya yang diapa-apain Irah dan.
assalamualaikum bi ya
Iya, Haikal titip si Adennya.
Kalau ada apa-apa sama Boy, nih ada Haikal.
Ya Debi, kita pamit dulu ya, Bi.
Hati-hatinya di jalan.
bismillah aden haikal ya
aden ya aden haikal hati hati
Ayo.
ketika menjemput kode lemari
Budi.
Tuh.

Udah lah.
Lo gak bohong kan sama mereka?
Kalau gue gak diizinin, gue gak mungkin di sini.
Yeay! Beb Yan Yan! Hai semuanya!
Aduh, aduh, cepetan, cepetan.
Hati-hati.
Yeay, udah pada ngumpul nih.
Gue gak sabar deh.
Ya elah Mel, yang seru tuh di touring itu perjalanannya.
Eh, tapi teman-teman, kayaknya kita-kita nggak bisa ikut naik motor ya.
Soalnya kita gak dapet izin dari orang tua.
Oh, gak apa-apa kok.
Tapi kalau misalnya kalian ketinggalan, nanti kita ketemuan di Cibodas ya.
Kalau gue sih nggak mau ketinggalan, jadinya gue sama Bebek Pianian aja ya, Beb.
Iya dong, kamu gak boleh jauh-jauh dari aku lah.
Jadi gak setia banget sih jadi temen.
Gak setia kawan.
Ih, orang gua kan dari awal emang tujuannya mau sama Bebe Piani naik motor tahu.
Udah, gak usah debat.
Yang penting kita sampai tempat tujuannya itu sama-sama.
Nanti kalau lo kenapa-napa gue dong yang kena.
Gue yang tanggung jawab.
Enggak, kan.
jadi gak apa apa
Ian.
Gak apa-apa, aman. Khawatir.
Nih, ada Yannya.
Udah siap, Mon?
Gue cuma mau ngomong dikit aja.
Tujuan kita touring supaya geng serigala sama geng warrior tuh.

Dan kita harus tunjukkan sama semua orang.
Kalau kita adalah cinta perdamaian.
Dan gak suka main kotor.
Kita adalah satu.
Pantas aja si Boy banyak cewek yang suka.
Udah ganteng, baik, dewasa, kepemimpinan lagi.
Ya kalau lo mau, lo aja yang ngambil.
Ah, gak mau ah. Gue sih udah ada Yan Yan.
Ngapain? Lagian menurut gue Beb Yan lebih ganteng kok.
Pantes.

Ngomong apa? Siapa juga yang ngomongin lo? Kegeeran banget.
Oh ya, touring ini ada aturannya. Pertama, selama perjalanan kita harus saling mengawasi.
Dan gak ada yang boleh ketinggalan.
Dan kalau misalnya ada yang bermasalah sama motornya.
Kita semua harus berhenti bantuin dia.
Yang kedua, tenda cewek sama tenda cowok harus terpisah.
Ya jaraknya sekitar 10 meter lah.
Biar kita bisa ngawasin tenda cewek juga.
Dan khususnya buat cowok, nggak boleh masuk tenda cewek.
dan kalau udah jam dua belas malem

Harus istirahat, gak ada alasannya.
Khusus lu, Yan. Lu gak boleh pacaran kalau udah jam 12 malam.
Iya, gue juga tau tempat kali.
Dan yang ketiga.
Biar lebih aman.
Mendingan cewek naik mobil Cindy aja.
Boy, tapi kan kita udah persiapan nih motornya.
iya motor kita udah ready lagi boy

Tenang aja, nanti motor Raya sama motor Reva.
Bakal dibawa sama anak warrior kok.
Bebep, aku gak bisa boncengan sama kamu.
Asik tau kalau misalnya kita semobil berlima.
Kan kita bisa ngobrol sepanjang jalan, kita foto-foto.